Usai menghadiri rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 DPR RI.
Jaksa Agung M. Prastyo menanggapi fenomena pra-peradilan yang kerap terjadi pada beberapa kasus.
Ia menegaskan bahwa kemenangan dalam pra-peradilan tidak menghilangkan esensi dari sebuah perkara.
Jaksa Agung mengatakan sebelum adanya putusan Mahkamah Konstitusi terkait pra-peradilan.
Kejaksaan bisa menetapkan kembali seseorang sebagai tersangka meski orang tersebut telah memenangkan pra-peradilan.
Prasetyo menegaskan batalnya status tersangka oleh pra-peradilan hanyalah soal prosedur penetapan tersangka.
Dan belum menyentuh pokok perkara.
Karenanya hal itu tidak menghalangi penyidik untuk mengeluarkan sprindik baru.
Masih ingat kasus Lanyala dulu, ya ada juga kasus lain. Kenapa? Pra peradilan itu belum menyangkut masalah materi perkara. Ya, mestinya diperiksa itu hanya syarat-syarat untuk melakukan penyidikan, penangkapan, penahanan.
Tapi belum menyentuh materi perkaranya.
Jadi sebelum ada seruan dari MK itu pun kita sudah lakukan.
Berapa kali pun ada putusan pra peradilan, kita akan bikin spredik baru.